Yang menggemparkan warga Kampung Balangberu, Kabupaten Jeneponto, Sulawesi Selatan.
Terekam CCTV milik Haji Karim pada Selasa dini hari 9 Februari lalu.
Sosok menyerupai pocong ini melompat di sebuah lahan kosong.
Di seberang rumah warga di Jalan Lantodaeng Pasewang ini.
Dikutip dari detik.com, kejadian ini diketahui Haji Karim.
Setelah ia dan sang istri mendengar suara anjing menggonggong.
Mereka sempat mengira kucing peliharaan keluarga diterkam anjing.
Karim pun menyatakan salah satu kamera pengawas di rumahnya.
Memang menyorot ke seberang jalan.
Terdapat lahan kosong ditumbuhi rumput dan pepohonan.
Dikutip detik.com, ia pun menyebut di atas lahan kebun ada kuburan keluarga.
Meski kamera tidak dengan jelas merekam sosok.
Karim yakin wujud berwarna putih ini adalah pocong.